Polisi memastikan pelaku malpraktik filler payudara ke model Monica Indah bukan seorang dokter.
Tersangka YJ yang telah ditangkap pada Minggu 21 Maret 2021 itu hanyalah pemilik salon kecantikan di kawasan Tangerang.
Kapolres Metro Jakarta Utara Kombes Guruh Arif Darmawan menyebut tersangka YJ adalah pemilik salon kecantikan di Kecamatan Pinang, Kota Tangerang.
Selain YJ, polisi menetapkan S yang merupakan suami YJ sebagai tersangka.
Sakit dari salah satu rumah sakit swasta, kemudian bukti transfer, kemudian foto-foto korban, terutama yang bekas suntikan dan sebagainya, kemudian screenshot dari promosi yang di Instagram, kemudian percakapan tersangka dengan korban. Tersangka ada dua, yaitu YJ, kemudian satunya lagi.
Diketahui sebelumnya Monica Indah melaporkan soal malpraktik filler payudara ke Polsek Penjaringan.
Monica mengalami infeksi setelah disuntik filler payudara oleh YJ.
Monica bahkan harus menjalani dua kali operasi akibat penyuntikan filler payudara tersebut.
Menurut dokter spesialis bedah plastik dari Bali Royal Hospital, Vivi Goizo,
Prosedur filler yang aman harus dilakukan.
Dilakukan oleh seorang dokter yang telah memiliki sertifikasi sebagai injektor filler.
Dan harus dilakukan di klinik kecantikan legal yang memiliki izin praktek.
Komplikasi yang bisa terjadi dan cukup mengkhawatirkan apabila pemberian filler dilakukan bukan oleh orang yang berkompeten.
Adalah terhambatnya pembuluh darah di area wajah.
Misalnya karena penyuntikan filler di hidung sehingga jaringan di dalam hidung bisa mengalami nekrosis atau rusak.
Yang paling fatal adalah kebutaan.
Ini adalah komplikasi yang paling fatal, sering kali tidak bisa diatasi.
Di dunia ini baru satu yang bisa diatasi kebutaannya, sisanya semua total permanent blindness.
Vivi Goizo juga menyarankan masyarakat yang berencana melakukan tindakan filler harus memperhatikan beberapa hal penting.
Tim Liputan CNN Indonesia.